Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Mendapatkan tubuh bugar kini tidak lagi mengeluarkan uang banyak.
Di Sidoarjo, sebuah komunitas memperkenalkan latihan kebugaran.
Yang dapat membuat tubuh segar hanya dengan mengandalkan berat badan tubuh kita sendiri.
Seperti apa latihan kebugaran ala kalistenik ini? Berikut liputannya. Gerakan human flag, muscle up, pull over, knee raises, dan front lever merupakan gerakan yang ada dalam calisthenics. Calisthenics adalah latihan kebugaran yang mengandalkan
Komunitas ini biasanya berlatih setiap Senin, Rabu, dan Jumat malam, serta pada Minggu pagi.
Dulu kan saya kurus, pengen punya badan bagus, tapi nggak punya duit buat nge-gym, Mbak.
Jadi makanya saya cari-carilah di internet olahraga apa yang bisa bikin bisa punya badan bagus.
Tapi tanpa ngeluarin biaya.
Akhirnya ketemulah sama street workout ini, calisthenics.
Dalam latihan calisthenics juga terdapat beberapa gerakan dasar.
Seperti push up, pull up, back up, squat,
Dalam satu gerakan bisa melibatkan beberapa otot.
Ini adalah gerakan skin the cat.
Gerakan ini bisa melibatkan otot lengan, skapula, dan perut.
Gerakan ini bertujuan untuk melatih fleksibilitas.
Otot lengan.
Jika kita rajin berlatih calisthenics,
Maka otot-otot dalam tubuh akan lebih kuat dan berkembang.
Sehingga tingkat fleksibilitas otot semakin bagus.
Dan kebugaran badan tetap terjaga.
Kanzata Marindora, Sidoarjo.